Di gugusan Pegunungan Menoreh.
Menyaksikan matahari terbit dari ketinggian.
Di tengah suasana yang dingin dan berkabut.
Merupakan sebuah pengalaman yang luar biasa.
Bahkan dari sini saya bisa melihat bagaimana.
Candi Borobudur berdiri kokoh.
Yang dibangun selaras garis imajiner.
Dengan Candi Pawon dan Mendut.
Yang menandakan adanya keselarasan.
Antara alam semesta dengan manusia.
Berada di Desa Kerahan, Desa Karangrejo,
Sebelah barat Candi Borobudur.
Putuk Setumbu dulunya merupakan ladang milik warga.
Namun karena keelokan panoramanya,
Lokasi ini kemudian dijadikan tempat wisata.

Indahnya tanah Jawa dari ketinggian.
Juga dapat dinikmati dari sebuah situs gunung berapi purba.
Bongkahan besar batuan andesit berusia 60 juta tahun.
Berdiri kokoh sebagai bagian dari wilayah Gunung Kidul.
Inilah Gunung Purba Nglanggeran.
gunung purba ngelanggerak
gunung purba ngelanggerak
Terletak di Desa Nglanggeran.
Barisan gunung dengan ketinggian 200 hingga 700 meter.
Di atas permukaan laut ini.
Menyuguhkan pemandangan tidak terlupakan.
menyuguhkan pemandangan tidak terlupakan
Sebenarnya apa yang membedakan
antara batuan andesit yang ada di wilayah ngelanggerak
Yang ada di wilayah Nglanggeran.
Dibandingkan dengan wilayah lain.
Karena ini terbentuknya di bawah laut.
Jadi begitu meletus langsung kontak dengan

Jadi perubahan suhunya drastis, beda dengan yang ada di luar. Nah,
Ini struktur batuannya itu cenderung.

Jadi tidak kompak seperti gunung api yang lain.
Yang meletus di permukaan.
Lebih yang solid, keras gitu ya.
Kalau ini mungkin kita bisa lihat.
Lebih terpecah-pecah kayak serpihan-serpihan di sini.
Nglanggeran berasal dari kata pelanggaran.
Yang bermakna setiap ada perilaku jahat.
Gunung api purba ini menyimpan kekayaan alam melimpah.
Dan nilai ekologi tinggi.
Menjadi wilayah konservasi alam.
menjadi wilayah konservasi alam
menjadi wilayah konservasi alam
kepala kota patanjau
kepala kota patanjau
kepala kota patanjau
kepala kota patanjau
Sejauh mata saya memandang.
Saya melihat bagaimana kokoh dan menakjubkannya barisan gunung api purba di Nglanggeran ini.
Tidak hanya sebagai tempat keanekaragaman hayati di batuan andesit.
Bahkan Gunung Api Purba ini menjadi simbol indahnya kekayaan alam Indonesia yang sudah diakui dunia.
September 2015, Gunung Api Purba Nglanggeran mendapat pengakuan UNESCO sebagai salah satu geopark dunia.
Sebuah taman batu purba yang tidak hanya berhubungan dengan geologi.
Tapi juga pada arkeologi serta nilai sejarah dan budaya.
Ekosistem alam terjaga sehingga air semakin banyak.
Masyarakat tidak akan kesulitan air.
Yang kedua, secara suasananya lebih sejuk.
Wisatawan, masyarakat lebih nyaman.
Yang ketiga, kami mendapatkan semacam daya tarik baru.
Karena desa kami menjadi lebih asri, lebih tertata.
Nah, itu menjadi sebuah daya tarik untuk dikunjungi menjadi destinasi wisata.
Rimbunnya wilayah Gunung Purba ternyata memberikan kekayaan alam yang melimpah.
Sumber air yang mengalir sepanjang tahun.
Mampu membantu warga sekitar.
Inilah barisan batuan andesit besar yang menjadi warna wilayah Gunung Kidul, Yogyakarta.
Barisan kokoh batuan purba yang terbentuk jutaan tahun lalu.
Namun terus menampakkan keindahannya.
Jadi penanda akan fungsi sebuah wilayah dan kaitannya dengan sejarah. Salah satu wilayah yang unik di Gunung Kidul adalah Pantai Siung. Batu karang raksasa yang ada di sebelah timur dan barat menambah pesonanya. Batuan kars dan andesit yang tersusun dari gugusan Gunung Purba Nglanggeran menjadi pembentuk wajah pantai. Pantai Siung di Yogyakarta menjadi satu-satunya pantai dengan fenomena geologi yang amat menarik. Bentangan alam pantai landai berpasir putih ini dipengaruhi oleh dua jenis batuan yang berbeda, batuan andesit dan juga batuan

Sejuknya mata air pegunungan menjadi penawar panasnya cuaca Jawa Tengah.
Inilah mata air kebanggaan masyarakat Klaten, Umbul Ponggok.
Umbul Ponggok merupakan sebuah kolam air tawar alami yang dikembangkan menjadi wisata tirta.
Uniknya, kolam ini berisi ribuan ikan dan menjadi pembeda dibandingkan mata air lain.
Posisi bebatuannya pun diklaim tidak pernah dipindahkan sejak zaman dulu.
Demi menjaga nilai sejarahnya.
Namun yang menjadi daya tarik utama Umbul Ponggok adalah kejernihan airnya.
Dengan visibilitas mencapai 100%, saya bisa mengamati tiap gerakan ikan dengan jelas.
Pak, ini Umbul Ponggok ini bisa dibilang airnya sangat jernih dan populasi ikannya juga cukup banyak.
Dan bagaimana menjaga itu tetap seperti ini terus, Pak?
Dulu kita memberi kesadaran kepada penduduk untuk satu, tidak membuang sampah sembarangan.
Tidak melakukan aktivitas.
Yang berhubungan dengan air tapi tidak merusak.
Yang ketiga, kita tetap menjaga ekosistem yang di bawahnya.
Dengan cara misalnya tiap 2 minggu sekali kita adakan cleaning di dalam dasar air yang kita lakukan.
Umbul Ponggok pun menjadi taman air yang cocok untuk olahraga seperti snorkeling dan menyelam.
Bahkan jernihnya air dengan hiasan ikan beraneka corak.
Diabadikan sejumlah pengunjung untuk momen bahagia mereka.
Jadi daripada di laut pasti lebih susah, mending di sini lebih mudah.
Gimana lihat kebersihan di sini gimana?
Bersih, airnya bersih, jadi jernih.
Kalau di dalam air itu pasti kelihatan kalau nanti fotonya sudah jadi.
Kolam alami yang sudah ada sejak zaman Belanda ini pun menjadi ciri khas Desa Ponggok.
Dan terus terpelihara demi menjaga nilai-nilai di dalamnya.
Umbul Ponggok bisa dibilang menjadi contoh salah satu kekayaan alam.
Yang bila dikelola dengan baik bisa memberikan banyak sekali keuntungan.
Mulai dari pasokan air bersih yang terus ada sepanjang tahun.
Hingga menjadi tempat wisata dengan kejernihan air dan habitat ikan di dalamnya.
Sehingga bisa memberikan masukan dana yang luar biasa besar bagi daerah sekitar.
Bagi Desa Ponggok, keberadaan mata air ini menjadi berkah yang luar biasa.
Air bersih yang terus mengalir sepanjang tahun mampu mengairi sawah petani dengan baik.
Potensi air pun dikelola dengan maksimal.
Salah satunya digunakan sebagai air pengisi tambak ikan milik warga.
Hasilnya, Desa Ponggok juga dikenal sebagai sentra budidaya ikan nila di Jawa Tengah.
Secara sandang, pangan, papan, kesehatan.
Kita sudah bisa mencukupi kebutuhan masyarakat.
Dari mulai pembayaran asuransi kesehatan BPJS di seluruh warga Ponggok.
Yang tidak tercover oleh asuransi dari Jamkesmas dan Jamkesda.
Itu kita biayai asuransinya dari desa.
Tiap daerah dikaruniai keelokan dan kekayaan alam.
Sebuah anugerah yang menjadi cikal bakal sebuah sejarah dan kearifan lokal.